Sebanyak 245 pembalap mengikuti kompetisi balap sepeda Gunung Java Series Downhill 2023 Seri 3.
Yang digelar di trek Galunggung Bike Park, Kabupaten Tasikmalaya, Jawa Barat pada Sabtu dan Minggu.
Para pembalap yang datang dari berbagai daerah di tanah air hingga mancanegara.
Harus menjajal trek ekstrim sejauh 1,6 km.
Dengan lintasan yang cenderung kering berpasir dan dikelilingi pohon pinus.
Para pembalap sepeda gunung harus bekerja keras mengeluarkan kemampuannya.
Agar bisa mencapai garis finish secepat mungkin. Treknya panjang, banyak apa ya? Banyak Pedaling. Ya.
Kompetisi balap sepeda gunung ini mempertandingkan 13 kelas.
Kemudian Men Sport AB, Men Master ABCD, dan Hardtail Open.
Tak hanya menjaring bibit atlet balap sepeda downhill.
Java Series Downhill 2023 juga menjadi ajang hobi pecinta sepeda gunung.
Sekaligus untuk meningkatkan perekonomian masyarakat sekitar.
Saya cukup puas sekali dengan antusias para peserta yang di luar ekspektasi kami.
Ternyata begitu banyak sekali yang datang dan hadir.
Yang ikut nonton pun Masya Allah banyak banget dari luar.
Pertama adalah potensi atlet yang akan kita gali.
Prestasi atlet-atlet muda Indonesia untuk masa depan.
Yang kedua adalah.
Potensi ekonomi masyarakat sekitar.
Jadi di mana pun kita buat event.
Itu ekonomi di sekitar itu akan kita naikin.
Sebelumnya, kompetisi balap sepeda Gunung Java Series Downhill 2023 Seri 1.
Digelar pada Maret 2023 di Sleman, Yogyakarta.
Sementara seri 2 digelar pada Mei 2023 di Salatiga, Jawa Tengah.
Para pembalap sepeda downhill yang menjadi pemenang.
Mendapatkan trofi serta uang pembinaan.
Deden Rahadian, Tasikmalaya, Jawa Barat.